Berikutnya di CNN Indonesian News Report.
Badan Tenaga Nuklir Nasional atau BATAN melanjutkan proses pembersihan area yang terpapar radiasi.
Di Komplek Perumahan Batan Indah, Serpong, Tangerang Selatan.
Batan diminta Badan Pengawas Tenaga Nuklir atau Bapeten untuk membantu pembersihan.
Dan juga menganalisis material penyebab tingginya paparan radiasi.
Proses pembersihan dimulai sejak pukul 9 pagi dan rencananya akan berlangsung hingga siang hari.
Sisa vegetasi dan juga tanah yang terpapar radiasi ini akan dimasukkan ke dalam drum.
Dan juga dibawa ke Batan Serpong untuk diolah kemudian disimpan.
Setelah proses pembersihan, pihak Bapeten akan kembali melakukan pemetaan dari paparan radiasi.
Untuk menjamin keamanan warga perumahan Batan Indah.
Jadi pagi ini kita Batan dengan Bapeten akan melanjutkan proses clean up yang kemarin belum selesai.
Pagi ini sampai siang akan mengambil sisa-sisa tanah yang masih mengandung zat radioaktif.
Untuk dibawa ke Batan untuk diolah.
Nah, sehabis itu kita akan melakukan mapping kembali sehingga daerah ini bisa kita nyatakan aman.
Oke, sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Gita Gowinda.
Di Komplek Perumahan Batan Indah, Tangerang Selatan, Banten.
Gita, selamat siang.
Gita, bagaimana proses pembersihan dari paparan radiasi di Komplek Batan ini?
Apa yang menghambat?
Ya, selamat siang Puspa.
Memang untuk proses pembersihan di kawasan perumahan Batan ini saat ini sedang dilakukan.
Tadi sudah dimulai, tadi mulai siap-siap pada pukul 9 pagi.
Dan sampai dengan saat ini sudah kelompok 3 yang sedang melakukan pembersihan.
Atau pengangkatan hasil galian yang kemarin sudah dilakukan sebenarnya.
Dan saya sudah bersama dengan Bapak Heru Umbara dari Batan.
Selamat siang, Bapak.
Bapak, bagaimana update untuk sekarang ini, sudah berapa drum yang sudah diangkut dari tanahnya ini?
Baik, terima kasih. Selamat siang.
Jadi sampai saat ini kita sudah mengangkut 27 drum yang dilakukan oleh kelompok pertama dan kedua.
Jadi mungkin saya informasikan dulu bahwa untuk hari ini kita menurunkan personil 28 orang.
Dibagi menjadi 4 kelompok.
Jadi masing-masing kelompok ada 7 orang.
Kita skenariokan untuk bekerja per kelompok itu 1 jam.
Jadi 1 jam pertama bekerja untuk mengumpulkan tanah tersebut.
Terus diganti dengan kelompok kedua dan seterusnya.
Nah, saat ini kita progresnya adalah sudah mengumpulkan 27 drum.
Di mana terdiri dari kelompok pertama mengumpulkan 12 drum.
Alhamdulillah bisa terlaksana dengan baik.
Dan kita juga melakukan.
Monitoring terhadap pekerja yang melakukan pekerjaan ini.
Jadi dari hasil monitoring penerimaan dosis yang diterima oleh pekerja.
Itu nilainya masih kecil.
Jadi antara 2 sampai 10 mikrosievert.
Padahal batasannya itu 80, jadi masih di bawah.
Alhamdulillah teman-teman yang bekerja melakukan clean up ini tidak terpapar banyak gitu.
Nah, kelompok kedua dilanjutkan dengan pengumpulan sebanyak 15 drum.
Jadi kalau dijumlahkan jadi 27.
Sama penerimaan dosisnya juga antara 2 sampai 10.
Jadi masih kecil, masih di bawah 80 mikrosievert.
Nah, sekarang dilanjutkan dengan ketiga.
Jadi yang ketiga ini kita sudah menyelesaikan tadi yang di atas permukaan.
Habis itu kita lakukan pengukuran kembali.
Ternyata masih ada di daerah tersebut.
Sehingga kita diteruskan dengan penggalian.
Nah, setelah itu nanti kita teruskan ke kelompok 4.
Nah, itu adalah progres yang kita lakukan hari ini.
Mudah-mudahan nanti sampai sore kita bisa.
Saya tidak tahu pasnya nanti sampai dengan kelompok 4 gitu kita bisa menyelesaikan.
Kalau toh nanti masih ada.
Paparannya kita akan teruskan besok pagi.
Jadi seperti itu progresnya.
Tapi kita sudah melihat bahwa dari progres clean up ini makin lama.
Makin mengecil paparannya.
Sehingga itu menandakan bahwa proses clean up kita berjalan dengan baik.
Saya kira itu.
Jadi kita akan meneruskan nanti sampai ke kelompok ke.
Pak, kalau kemarin pada hari
Nah, untuk hari ini ada target untuk menurunkan berapa persen sebenarnya?
Ya, jadi kita targetnya sebenarnya nanti kita melihat dari hasil mapping terakhir.
Tetapi tentunya harus lebih rendah dari itu.
Jadi kita nanti akan sesuaikan dengan jumlah tanahnya.
Karena kalau yang dipakai sebagai acuan adalah target paparannya.
Nanti kalau dari segi orangnya, dari segi infrastrukturnya.
Kita persiapkan nanti kita agak keteteran juga.
Tapi intinya sekarang targetnya kita membawa 70 drum.
Mudah-mudahan itu bisa mengakomodasi semua rencana yang kita laksanakan siang ini.
Pak, kalau di sini saya lihat warga tidak seperti biasa untuk aktivitasnya.
Bahkan tadi sudah ada juga yang bermain bulu tangkis di sebelah area ini.
Bagaimana dengan sebenarnya keamanan untuk kesehatan mereka dari paparan radiasi ini?
Baik, sebenarnya ini teman-teman di sini kan sudah mengetahui apa potensi dan sedikit mungkin bahayanya gitu kan.
Jadi kami memang menganjurkan ke warga di sini tetap melakukan aktivitas seperti biasanya.
Cuma kita memang membatasi area-area di mana area-area tersebut mempunyai paparan yang agak berlebih gitu.
Jadi kalau di sekitar sini, kita berdiri di sini, tidak ada masalah di sini.
Jadi mau berapa jam pun di sini tidak apa-apa.
Tapi kalau kita bekerja di tengah pagar kuning itu memang harus dibatasin gitu.
Jadi itu saja.
Jadi kalau misalnya mau main badminton, mau jalan di sini, silahkan.
Nggak ada masalah.
Jadi kalau di sini sudah aman gitu.
Jadinya seperti itu.
Tapi kalau ambang batas normal sebenarnya untuk bisa diterima oleh manusia begitu dari paparan radiasi bagaimana? Ya, memang.
Memang nanti ada satuannya.
Jadi itu nanti yang akan kita diskusikan dengan Bapeten gitu.
Tapi mungkin dalam waktu beberapa hari progres itu akan tercapai.
Kalau yang tadi ditemukan ini mungkin cesium 137.
Sebenarnya bisa dijelaskan sedikit Pak untuk penggunaan cesium 137 dan sebenarnya digunakan untuk apa saja sebenarnya?
Ya, memang cesium itu penggunaannya banyak aspek gitu ya.
Di dulu zaman dulu itu digunakan juga di rumah sakit.
Tapi sekarang kelihatannya sudah tidak digunakan lagi.
Di industri juga digunakan sebagai alat gouging dan lain-lain gitu.
Dan di tempat-tempat penelitian lainnya.
Saya kira itu.
Jadi kami memang saat ini masih belum sampai kepada taraf investigasi.
Kita prioritaskan untuk menyelamatkan daerah ini dulu.
Jadi mudah-mudahan nanti setelah tahap ini selesai, kita akan tentunya.

Jadi kita mengumpulkan barang bukti yang sudah ada di tempat kami.
Kita melakukan analisis untuk mengetahui asal-usulnya.
Tapi di lain pihak yang lebih prioritas adalah justru kita ingin menyelamatkan daerah ini.
Jangan sampai mempengaruhi warga di sini.
Terima kasih banyak Pak Heru Umbara atas informasinya.
Dan sampai dengan saat ini masih untuk proses di kelompok.
4 ini akan berlangsung.
Dan tadi juga dari Bapeten mengatakan bahwa proses investigasi masih berlangsung.
Tapi yang ditekankan di sini ini bukan karena ada kebocoran dari alat dari Batan.
Dan ini masih proses berlangsung.
Siapa untuk pihak atau oknum yang menaruh untuk nuklir atau cesium 137.
Yang berada di perumahan Batan Indah ini.
Dan tadi juga dari Bapeten mengatakan bahwa cesium 137 juga bisa digunakan.
Di pabrik seperti halnya di pabrik baja dan juga pabrik kertas, Puspa.
Baik, terima kasih banyak atas informasi Anda, Gita Gowinda.
Koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Batan Indah, Tangerang Selatan.